Kabar duka datang dari Amerika Serikat. Presiden ke-41 Amerika Serikat, George Herbert Walker Bush, tutup usia pada usia 94 tahun.
Di masa kepemimpinannya, mantan veteran Perang Dunia Kedua itu, Amerika Serikat telah melewati berbagai peristiwa bersejarah.
Mulai dari dirobohkannya tembok Berlin, bubarnya Uni Soviet hingga Perang Teluk. Now we can see a new world coming into view. Presiden ke-41 Amerika.
Serikat George Herbert Walker Bush meninggal dunia pada usia 94 tahun di Houston, Texas, Jumat waktu setempat. Kabar duka itu tersiar melalui pernyataan anak Bush yang juga mantan Presiden Amerika Serikat George Walker Bush yang diumumkan oleh juru bicara keluarga Jim McGrath melalui akun Twitternya. Mantan pilot Angkatan Laut Amerika Serikat saat Perang Dunia Kedua ini banyak berkecimpung di dunia politik.
Dia pernah menjadi anggota Kongres, duta besar Amerika Serikat untuk Tiongkok, hingga wakil presiden di masa pemerintahan Presiden Ronald Reagan. Repeat after me. I, George Herbert Walker Bush, do solemnly swear. I, George Herbert Walker Bush.
Bush disumpah menjadi Presiden Amerika Serikat pada 20 Januari 19.
Selama satu periode memerintah hingga 1993, ia berhasil mengawal Amerika Serikat melalui perubahan politik global.
Dirobohkannya tembok Berlin yang menyatukan Jerman Barat dan Timur pada November 1989, Perang Dingin dan pecahnya negara adidaya Uni Soviet.
Perhaps domestically. I am sending a signal, a clear, clarion signal to Saddam Hussein.
We are deadly serious about seeing you get out of Kuwait.
Semasa pemerintahannya, mantan direktur CIA ini menerapkan sejumlah kebijakan.
Kebijakan luar negeri yang didominasi dengan pendekatan militer.
Ia pernah mengirim lebih dari 400 ribu tentara ke Kuwait.
Saat itu Kuwait tengah berada di bawah kekuasaan Presiden Irak Saddam Hussein. You have?
Kesuksesan diplomasi Amerika Serikat di luar negeri tak mampu membuat Bush melanjutkan periode pemerintahannya.
Ia kalah dari Bill Clinton dalam pemilihan umum.